Lepasin aku! Lepasin! Lepasin saya! Perempuan, jangan macam-macam kalau kamu mau selamat.
Sebetulnya ada apa di sini? Om,
Cerai? Iya. Lebih baik.
Kamu mau cerai?
Aku tidak akan pernah menceraikan kamu.
Makasih, Mbak.
Jadi ngerepotin nih.
Kok kamu masih ingat aku, Wan?
Masa sama cewek secantik kamu Ridwan bisa lupa?
Saya cuma ingin tahu.
Apa Mbak punya masalah dengan warga di sini?
Yang pasti saya orangnya memang tidak begitu bertetangga.
Kalian mau menginap di mana?
Berarti malam ini kalian menginap di sini saja ya.
Ya, asal suami Mbak nggak keberatan aja.
Sani sopan dikit kenapa sih?
Suami. Saya
Aku sudah bilang.
Jangan dibahas.

Mereka menginap.
Yang namanya janji itu harus ditepati.
Ini juga kecil lapar-lapar terus ketularan Om Sani.
Kamu udah makanya besok aja, sekarang tidur. Ayo.
Kalau boleh tahu.
Memang kenapa dengan Laila, Bu?
Semenjak suaminya meninggal,
Dia malah meneruskan usaha suaminya.
Usahanya itu semakin berkembang.
Memangnya usaha apa, Bu?
Kalau bahasa kerennya.
Aku minta anak yang masih baru.
Kalau bisa masih.
Sanggup membayarnya?
Aku ini kan bukan pemain baru.
Mana pernah aku tidak bayar.
Oh.
kamu sudah lancang romlah kamu harus mati
Jelasin apa nih? Sani? Astagfirullahaladzim.
Itu pada nyusul Hasan.
Sani udah sarapan?
Maaf ya, Lela bangunnya kesiangan.
Abis Ella kelamaan menjanda sih. Hah?
Iya deh. Diam.
Kurang ajar kalian.
Kalau lu masih ngelawan, anak ini gue bunuh.
Hei, jangan bunuh anak itu.
Iya.
kam ini dia
Motor tuh bukan dia.
Iya.
Aku harus menyelamatkan.
Solihin, Ridwan, dan Sani.
Dari kejahatan Laila.
Dari mana, Bu Maman?
Kalian segera meninggalkan kampung ini.
Laila sedang marah.
Ia dan anak buahnya.
Pasti sedang mencari kalian.
Kenapa sih, San?
Bu Maman tenang saja.
Nanti saya yang akan menghadapi dia.
Jangan, Dek. Terlalu berbahaya.
Yang semalam diserang oleh Laila.
Telah meninggalkan kampung ini.
Kalian harus segera meninggalkan kampung ini.
Bu Maman jangan khawatir.
Doakan saja kami menyelesaikan masalah ini.
Kalau gitu kami permisi dulu.
Aja sendiri. Dia pasti di kamarnya. Bos, Lilis kabur, bos. Ya, bos.
Pak Maman tenang aja.
Masih ada yang lain.
Tapi harganya mahal.
Jarot, kamu gak usah khawatir.
Aku ini orang kaya di kampung ini.
Warisanku banyak.
Aku kasih semuanya.
Nasr malam ini akan puas. Hah? Oke? Ayo kita masuk ke dalam.
Perawan lagi. Ah, masih bau kencur.
Kita harus gimana nih? Hmm?
Kalau Ridwan disekap di warung remang-remang itu.
Yaudah, kalau gitu kita bantai-bantai naik.
Kita bakar-bakar aja.
Tunggu dulu, Sani.
Lela itu berilmu tinggi.
Kita tidak bisa menghampiri dia begitu saja.
Untuk dijadikan pelacur.
Tapi alhamdulillah saya bisa kabur.
Kamu tinggal di mana?
Rumah saya di seberang.
Makasih ya Bang sebelumnya.

うん。
Bang, bang.
Beraninya kamu bawa pekerjaku.
Laila, ini anakku Laila. Kamu betul-betul bejat.
Aku atau kamu yang bejat.
Anakku bukan pelacur.
Ridwan. Allah Akbar. Terima kasih ya, Ridwan.
Insya Allah saya juga tidak akan mengulangi kesalahan saya yang kedua kalinya dalam hidup saya.
Alhamdulillah kalau kamu udah mau sadar.
Sekarang yang penting jaga diri kamu baik-baik ya.
Pesantren bukan tempat yang menyeramkan.
Insya Allah di pesantren nanti Kiai Mukni akan bimbing kamu.
Oh ya, sampaikan salam kami sama Kiai Mukni ya.